Saudara, lapor dugaan malpraktik.
Keluarga pasien yang diduga menjadi korban malapraktik di Bangkalan, Jawa Timur.
Melaporkan ke polisi atas peristiwa tertinggalnya bagian tubuh bayi di dalam rahim.
Polisi pun sudah menerima laporan itu dan menyelidiki kasus ini.
Faisal, paman dari Mukaromah, menunjukkan surat laporan polisi yang mereka buat di Polres Bangkalan, Jawa Timur.
Pihak keluarga melaporkan tim medis Puskesmas Kedundung yang diduga melakukan malapraktik.
4 Maret lalu, Mukaromah melakukan proses persalinan.
Namun bagian tubuh bayinya sempat tertinggal di rahim.
Hingga ia terpaksa dirujuk dan menjalani operasi di rumah sakit swasta di Bangkalan.
Seharusnya kalau sudah ketahuan bayinya sungsang itu kan tidak boleh.
Apalagi susah, sulit dikit pun kan tidak boleh itu.
Ya karena ulah bidan seperti itulah keluarga saya sangat dirugikan.
Sementara itu, pihak kepolisian mengaku telah menerima laporan dan tengah menindaklanjuti kasus ini.
Sampai saat ini sudah memeriksa tiga saksi dari pelapor.
Dari bidan di bawah Puskesmas Kedungdung Modung atas nama inisial L.
Dan satu lagi bidan atas nama.
Setelah itu kami juga berkoordinasi dengan pihak rumah sakit RSIA.
Glamor Husada yang ada di Kecamatan Kamal.
Yang juga pada saat itu yang melaksanakan operasi sesar.
Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur sempat menjelaskan.
Bahwa proses persalinan Ibu Mukaromah sudah sesuai prosedur.
Hingga 10 hari sebelum persalinan.
Hal inilah yang membuat bagian tubuh bayi tertinggal.